Ini semua salah aku, Sania. Maafkan aku, Sania.
Mas Anton ini pengusaha muda, sukses.
Kayaknya kok bengong-bengong di tengah jalan begini.
Kayaknya nggak pantas deh Mas Anton.
Gini Pak Ustadz, istri saya pergi.
Dan dia nggak mau lagi rujuk sama saya.
Karena saya telah
Percaya aja dong. Mau percaya atau percaya banget?
Aku janji deh sama kamu.
Ayo kejar Bapak.
Bapak nyerah sama kamu.
Kamu jagoan Bapak. Udah.
Udah, kalian ngapain sih?
Pada bercanda, nanti capek loh.
Mama kita ngintipin yuk.
Karena sekarang ini dia bukan istri kamu lagi.
Aku ingin kita rujuk lagi, Satya.
Kenapa nggak bisa?
Coba kamu jelasin kenapa nggak bisa.
Karena kamu sudah mentalak tiga istri kamu.
Kalau Sania menikah lagi sama orang lain.
Itu baru bisa.
Tidak baik dilihat tetangga.
Mas Anton ini pengusaha muda.
Kayaknya kok bengong-bengong di tengah jalan begini.
Kayaknya nggak pantas deh, Mas Anton.
Ini Pak Ustadz.
Istri saya pergi dan dia nggak mau lagi rujuk sama saya.
Karena saya telah mentalak tiga dia, Pak Ustadz.
Betul sekali apa yang dikatakan oleh mantan istri Pak Anton.
Bahwa perempuan itu dalam Islam kalau sudah ditalak 3 kali oleh suaminya haram untuk rujuk kembali.
Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 230.
Dan jika suami telah mentalaknya setelah talak dua,
Maka perempuan itu tidak halal baginya.
Sampai ada suami yang lain yang menikahinya.
Baik, kalau gitu saya pamit dulu ya, Mas ya.
Ada yang bisa saya bantu?
Bapak, bapak, bapak.
Biasanya lu juga manggil lu gue, lu gue.
Lu tau gak?
Gue mau nikah lagi sama dia.
Lo mau kan bantu gue?
Setelah itu, lu cerai sama dia.
Gue bisa rujuk sama dia kalau lu lakuin ini semua.
Gue gak mau.
Karena bagi gua Sania itu perempuan baik-baik.
Gue gak mau nyakitin dia.
Gue gak mau.
Lu harus bantu gua.
Kali ini aja lu bantuin gue.
Gua nggak mau, Ton. Gua kali.
Pokoknya gue nggak mau.
Gue udah sering bantuin lo.
Man, lu bawahan gua.
Gua nggak mau. Man. Gua.
Eh, lu jangan pergi, Man.
Kacau tuh orang.
Ibu harus bantu Anton, Bu.
Ibu ngomong sama Firman biar dia bisa menikahi Sania.
Ya Allah, Anton.
Sania itu tidak mungkin mau melakukan itu.
Lagian kan Firman itu sahabat kamu.
Dan Firman itu kan bawahan kamu di kantor.
Kalau Sania itu bisa menikah dengan Firman.
Setelah itu Firman bisa bercerai sama dia lagi.
Kamu benar-benar ya.
Sania itu bukan mainan.
Dia bukan perempuan sembarangan.
Dan lagi, Firman itu bukan laki-laki sembarangan.
Sania itu bukan mainan.
Dia bukan perempuan sembarangan.
Dan lagi, Firman itu bukan laki-laki sembarangan, Anton.
Dia tidak mungkin mau melakukan itu.
Makanya dari itu, Bu.
Aku mohon, kalau ibu yang ngomong, Firman pasti akan nurut, Bu.
Firman nggak akan berani membantah perkataan ibu.
Ibu tidak akan pernah melakukan itu.
Kalau ibu nggak mau bantu,
Lebih baik aku mati.
Astagfirullahaladzim, apa lagi yang kamu
Biarin aku mati, Bu.
Biarin aku mati.
Aku gak mau hidup.
Ibu akan lakukan, nak.
Ibu akan lakukan.
Bisa Ibu bicara sebentar sama kamu?
Kita ketemu di tempat Sania.
Masa idahnya Sania ini kan sudah selesai.
Nak Firman mau menikahi Sania.
Bukankah Firman sama Sania saling menyukai?
Tidak usah malu-malu, Firman.
Kalian ini cocok.
Bukankah dulu sebelum Sania dengan Anton,
Kalian sudah saling dekat.
Ini atas permintaan Anton ya, Bu?
Ini atas permintaan anakku Anton.
Nanti setelah kalian menikah,